Kita awali berita dari Kediri.
Satuan Polisi Pamong Praja Kota Kediri menangkap satu orang yang diduga sebagai pengguna dan pengedar sabu dalam razia tempat kos.
Dalam penangkapan tersebut, pelaku sempat melarikan diri hingga terjadi kejar-kejaran antara petugas dengan tersangka.
Aksi kejar-kejaran petugas dengan MSA.
Warga Pasuruan ini terjadi saat petugas Pol PP Kota Kediri melakukan razia rumah kos warung tani di Kelurahan Tosaren, Kota Kediri.
Saat petugas melakukan penggeledahan, MSA yang sehari-hari mengaku sebagai buruh angkut di pasar grosir mencoba melarikan diri.
Namun dengan kesigapan petugas, MSA berhasil dilumpuhkan.
Saat dilakukan penggeledahan di kamar kosnya, petugas menemukan belasan alat hisap, plastik pembungkus sabu, dan bukti transaksi transfer uang yang nilainya jutaan rupiah.
Diduga untuk transaksi jual beli sabu.
Bahkan MSA kemudian diketahui baru saja menggunakan sabu-sabu tersebut.
Kepada petugas Satpol PP, MSA mengaku jika dirinya menggunakan sabu yang dibeli dari seorang di Pasuruan seharga 1,1 juta per gramnya.